Sedikitnya ada tiga nama yang disebut-sebut diajukan oleh beberapa anggota DPD dari wilayah barat.
Yang akan menggantikan posisi Irman Gusman sebagai ketua DPD.
Ketiga nama itu adalah Insiawati Ayus dan Abdul Ghaffar yang berasal dari Provinsi Riau.
Serta Fahrul Razi, senator asal Aceh.
Abdul Ghafar mengaku siap jika ada senator yang ingin mengajukan namanya ke forum paripurna.
Anggota punya hak, jadi boleh nanti ada yang mengajukan, ada yang diajukan.
Jadi dua. Nah, yang mengajukan ini tentu masing-masing provinsi.
Kalau memang ternyata satu orang yang diajukan, tinggal minta persetujuan secara formal kepada wilayah.
Tapi kalau lebih dari satu, ini memerlukan mekanisme dari dua cara.
Pertama musyawarah mufakat, tetapi kalau tidak mendapatkan musyawarah mufakat, tentu dilakukan pemilihan.